Peran Peggy, ulangi, peran PS alias Perong alias Robi Irawan.
Berdasarkan keterangan dari saksi pada tanggal 20 Mei 2000.
Kemudian 22 Mei 2000.
Dan 25 Mei 2025.
Yaitu menyuruh dan mengejar korban Rizky dan korban Vina.
Dengan menggunakan sepeda motor Honda Beat warna orange.
Selanjutnya memukul korban Rizky dan korban Vina menggunakan balok kayu.
Kemudian membonceng korban Rizky dan korban Vina.
Menuju TKP bersama dengan saksi.
Memukul korban Rizky menggunakan balok kayu.
Lalu memperkosa korban Vina dan membunuh korban Vina.
Dengan cara dipukul menggunakan balok kayu.
Kemudian membawa korban Rizky dan korban Vina menuju flyover.
Peran PS alias Perong alias Robi Irawan.
Berdasarkan keterangan saksi pada tanggal 22 Mei.
Saksi bekerja di sekitar TKP selama 5 tahun.
Dan saksi mengenal wajah orang-orang yang biasa nongkrong.
Di depan SMP Negeri 11 Cirebon.
Namun tidak tahu namanya.
Selamanya.
Saksi mengenali lima orang wajah.
Termasuk salah satunya PS alias Perong alias Robi Irawan.
Saksi mengenali 5 motor yang menjadi barang bukti.
Dan mengenali satu motor smash warna pink.
Yang dikendarai oleh tersangka.
Yes.
Ditunjukkan Facebook atas nama akun Peggy Setiawan.
Yang di dalamnya terdapat gambar motor smash warna pink.
Motor smash warna pink berada di tempat kejadian.
PS alias Perong alias Robi Irawan.
Melempari dan mengejar kedua korban.
Motor Yamaha Xeon.
Hijau kuning. Peran PS.
Robi Irawan berasal.
Keterangan dari saksi. Pada.
Tanggal 22 Mei 2024.
S merupakan teman masa kecil saksi.
PS mempunyai nama panggilan yaitu Perong.
Ps mempunyai motor smash warna pink.
PS sering nongkrong di seberang SMP Negeri 11 Cirebon dan belakang MAN 2 Cirebon.
Peran PS alias Perong alias Robi Irawan berdasarkan keterangan dari saksi pada tanggal 22 Mei.
Yaitu Peggy sering nongkrong di seberang SMP Negeri 11 Cirebon.
Peran PS alias Perong alias Robi Irawan berdasarkan keterangan saksi pada tanggal 22 Mei.

Artinya penyidik pada tahun 2016 pernah mendatangi rumah DPO, namun yang bersangkutan tidak ada di lokasi.
Kemudian mengamankan motor smash warna pink dan memfoto DPO yang berada di dinding.
Yang kemudian foto tersebut diperlihatkan kepada saksi dan membenarkan bahwa foto tersebut merupakan foto PS.
Upaya tersangka PS menghilangkan identitas.
Yang pertama, sekitar bulan September 2016 sampai dengan tahun.
Tahun 2019 menyewa kamar kontrakan di Katapang, Kabupaten Bandung dan mengaku bernama Robi Irawan.
Dikenalkan oleh A. Saprudi kepada Tuti Jubaida adalah sebagai keponakannya yang bernama.

Saprudin ini adalah ayah kandung dari PS.
Memiliki dua akun Facebook atas nama Pegi Setiawan dan Robi Irawan.
Barang bukti, selain barang bukti yang sudah ada di dalam putusan pengadilan.
Hasil penggeledahan di rumah orang tua tersangka PS alias Perong alias Robi Irawan.
Yaitu 2 lembar STNK kendaraan roda 2 dengan nomor polisi B 34.
Satu lembar asli surat kelahiran atas nama Peggy Setiawan.
Dua buku rapot asli SD dan SMP atas nama Peggy Setiawan.
Dua lembar ijazah asli SD dan SMP atas nama Pegi Setiawan. Dua.
Lembar fotokopi kartu keluarga.
Nomor 3209 14 04 05 09.
Satu lembar fotokopi biodata pendudukan atas nama Kartini.
Dua lembar ijazah dan hasil ujian nasional SMP atas nama Peggy Setiawan.
Satu lembar fotokopi surat keterangan pembuatan KTP atas nama Peggy Setiawan.
Satu lembar surat pemberitahuan SMP atas nama Peggy Setiawan.
Empat lembar foto Peggy.
Satu lembar kartu Indonesia Pintar atas nama Peggy Setiawan.
Satu lembar fotokopi KTP atas nama Lusiana.
Satu lembar fotokopi kartu ujian atas nama Peggy Setiawan.
Dua buah dus box handphone Infinix dan Samsung Galaxy.
A 05. Barang.
Bukti dari PS alias Perong alias Robi Irawan.
Yaitu satu unit handphone merek Samsung warna hitam milik PS alias Peron alias Robi Irawan.
Modus operandi melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Dan turut serta melakukan perbuatan kekerasan.
Memaksa anak melakukan persetubuhan dengannya.
Terhadap korban atas nama Rizky dan atas nama Vina.
Dengan menggunakan alat berupa kayu, batu, dan senjata.
Tajam sampai meninggal dunia.
Undang-undang dan pasal yang dilanggar.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dan pasal 81 ayat 1 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2004.
Tentang perubahan atas Undang-Undang RI nomor 23 tahun 2000.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dengan ancaman pidana mati.
Seumur hidup dan paling lama 20 tahun.
Kami dari Polda Jabar.
Bahwa Polri akan terus melakukan penuntasan perkara ini.
Dan menggunakan metode ilmiah.
Apabila masyarakat mendapat informasi.
Dalam perkara pembunuhan Vina Eki.
Kepada penyidik di Ditreskrimum Polda Jabar.
Dengan disertai bukti-bukti.
Saya persilakan kalau masih ada pertanyaan.